Pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM di DKI Jakarta.
Memasuki level 1 sejak tanggal 2 hingga 15 November 2020.
Pemerintah mengizinkan pusat perbelanjaan untuk buka hingga pukul 10 malam.
Ketentuan bagi pengunjung yang masuk pusat perbelanjaan mal.
Yakni wajib screening melalui aplikasi Peduli Lindungi.
Anak usia di bawah 12 tahun sudah boleh masuk mal.
Namun harus didampingi orang tua.
Salah satu pusat perbelanjaan di Jakarta Selatan.
Mengalami kenaikan jumlah pengunjung total mencapai hampir 11.000.
Namun jumlahnya masih jauh di bawah kapasitas umum.
Yakni 200 ribu pengunjung.
Di mana kita membuat marka-marka one flow.
Untuk koridor-koridor yang memang agak bersinggungan.
Jadi kita harapkan.
Jadi dia tetap akan mengalir satu jalur.
Kebijakan operasional serupa juga berlaku pada pasar tradisional Jakarta.
Pasar Tebet Barat, Jakarta Selatan misalnya.
Dan jam operasional yang disesuaikan dengan aturan Pemda.
Disambut baik oleh para pedagang.
Yang pastinya senang ya kan.
Maksudnya ya mulai rame lagi gitu kan.
Mudah-mudahan aja sampai seterusnya gitu.
Dan mudah-mudahan aja cepat hilang aja si COVID.
Namun belum ada kenaikan pengunjung secara signifikan.
Jumlah kios di kita di Pasar Tebet Barat ini.
790, jumlah pedagangnya 450 kurang lebih.
Jadi kalau untuk pengunjung.
itu lebih dari satu ratus lima puluh
Memang sekarang kondisinya aja saat ini.
Ya boleh dilihat tadi ini.
Jadi masih hilir.
Keluar masuk, keluar masuk aja.
Penerapan protokol kesehatan dilaksanakan dengan ketat.
Pedagang dan pembeli wajib pakai masker.
Dan sudah divaksinasi minimal dosis pertama.
Namun pengunjung masih belum bisa menggunakan.
Scan QR Code dengan Peduli Lindungi.
Sehingga belum dapat.
sempat diketahui risiko penularan covid sembilan belas
Di pasar tradisional ini.
Pakar epidemiolog Griffith University Diki Budiman mengimbau.
Masyarakat tidak perlu membawa anak kecil atau lansia.
Yang belum divaksin ke pasar tradisional.
Atau pusat keramaian lainnya.
Ke pasar ya nggak perlu tiap hari lah.
Seminggu dua kali misalnya.
Dan namanya esensial.
Ya, termasuk juga.
Mengajak atau membawa orang yang memang.
Juga tidak memiliki risiko untuk terpapar atau memaparkan gitu.
Dan ini menyangkut bukan hanya anak.
Tapi juga lansia atau orang dengan komorbid.
Meski pasar telah dibuka dengan kapasitas maksimal,
Diki juga mengimbau masyarakat untuk tetap mengurangi mobilitas.
Dan menjauhi kerumunan.
Tim Liputan CNN Indonesia.